Menjelang pemeriksaan laporan keuangan tahun 2017.
Pemerintah pusat, Presiden Joko Widodo.
Mendorong pemerintah pusat dan juga daerah.
Agar tetap menyusun laporan keuangan.
Sesuai dengan standar angkutansi pemerintahan.
Ini agar laporan keuangan pemerintah.
Kembali diberi opini wajar.
Tanpa pengecualian dari BPK.
Mengumpulkan para menteri dan pejabat non-kementerian.
Presiden Joko Widodo mengingatkan.
Perlunya komitmen dan kerja keras dari pengguna anggaran.
Dalam hal ini, pemerintah pusat dan daerah.
Sementara Ketua Badan Pemeriksa Keuangan.
Moermahadi Soerja Djanegara.
Mengatakan predikat wajar tanpa pengecualian WTP.
Untuk laporan keuangan pemerintah pusat tahun 2016.
Bukanlah hadiah dari BPK.
Namun agar menjadi patokan untuk tahun-tahun berikutnya.
Opini WTP pada laporan keuangan 2016 pemerintah pusat.
Didapat setelah 12 tahun lamanya.
Yakni sebesar 84%.
berbeda dengan dua ribu enam belas
Yang hanya 9%.
Perlu saya mengingatkan lagi.
Mengingat bahwa inti dari pemeriksaan laporan keuangan.
Pemerintahan adalah menjaga kepercayaan rakyat.
Kepercayaan yang diperoleh dengan menunjukkan.
Bahwa setiap rupiah uang rakyat.
Digunakan secara bertanggung jawab.
Dan untuk kepentingan rakyat.
Jangan hanya karena pemeriksaan ini sebuah kegiatan tahunan.
Kegiatan rutin tahunan.
Lalu semuanya menganggap gampang saja.
Sebab WTP bukanlah sebuah prestasi.
Melainkan memang kewajiban kita dalam menggunakan APBN.
Opini wajar tanpa pengecualian atas laporan keuangan pemerintah pusat.
Baru diperoleh setelah 12 tahun disusun berdasarkan tiga undang-undang di bidang keuangan negara.